Bonus demografi pada 2030 mendatang jadi potensi sekaligus tantangan.
Yang dihadapi oleh generasi milenial Indonesia.
Kemandirian, kompetensi, dan berani menghadapi persaingan sebagai wirausahawan atau entrepreneur.
Jadi kunci untuk menghadapinya.
Ini pula yang coba dihadirkan lewat rangkaian ajang Young Entrepreneur Summit.
Yang menghadirkan tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Salahuddin Uno.
Langsung saja kita bergabung untuk menyaksikan ajang Young Entrepreneur Summit 2000.
Yang saat ini tengah berlangsung di DBL Arena, Surabaya.
Kami persilakan untuk duduk kembali.
Tadi Rina bertanya kan, apa sih Indonesia Yes?
Ya kan? Indonesia, yes.
Mungkin kita langsung saja akan melihat.
Tayangan video berikut ini supaya kita semua tahu.
Lebih tahu seperti apa program ini sebetulnya ya. Lebih tahu lagi seperti apa program Indonesia Yes. Mari kita saksikan sama-sama ini. Langsung aja kita lihat.
Dia.
Mas aman ya Bang ya.
reformer indonesia yes tersesat nama yes
Beri tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Kamrussamad.
Kami persilakan, Pak.
Terima kasih, Mas Andre.
Senang sekali hari ini kita berada di kota Surabaya, kota pahlawan Jawa Timur.
Surabaya Young Entrepreneur Summit ini adalah gagasan besar.
Yang dirintis oleh kawan-kawan dari seluruh Indonesia.
Ada Ihwan Ritonga di Medan.
Ada Akbar di Palembang.
Ada Ismail di Makassar.
Kemudian ada Abbas Hadi.
Ada Mas Danar dari Tulungagung.
Ada Erik dari Sumenep.
Dan ada Mas Bambang dari Jember.
Ini semua adalah keinginan kawan-kawan.
Sehingga siang hari ini kita bertemu, kita menggelar.
Untuk mencapai satu tujuan.
Yaitu bagaimana kita membangun.
Tapi sebelumnya kita akan sharing dari berbagai macam pengusaha-pengusaha.
Yang sudah tumbuh dari bawah dan berkembang.
Lalu kemudian bisa meraih satu pangsa pasar yang besar di dalam dunia usaha.
Surabaya Young Entrepreneurship Summit ini juga mengharapkan.
Adanya sharing dari seorang figur yang cukup unik.
Figur ini tahun 98 ketika krisis moneter terjadi.
Just di saat banyak pengusaha gulung.
pengusaha gulung tikar
Dia justru bisa bangkit dan bahkan bisa tumbuh.
Bahkan 8 tahun setelah krisis moneter 98.
Ketika dia berusia 37 tahun.
Dia masuk dalam 40 orang terkaya di Indonesia.
Usia yang sangat muda.
Satu prestasi yang sangat cemerlang.
Saya biasa bertanya kepada beliau.
Untuk apa? Bagaimana caranya bisa mencapai hal itu semua?
Kita harus fokus, konsisten menjalankan bisnis plan yang sudah kita rencanakan.
Bagaimana bisnis plan yang sudah kita rencanakan?
Tapi kemudian hasilnya berbeda.
Beliau mengatakan, karena itu kita punya iman.
Kita punya iman.
Apa yang kita sudah rencanakan?
Makarallah wa makarallahu khairum makirun.
Beliau memberikan jawaban kepada saya.
Sebaik-baik rencana manusia.
Rencana Tuhan pula yang terbaik.
Di saat karirnya.
Di saat karirnya mencapai puncak memimpin berbagai macam perusahaan.
Di dalam dan di luar negeri.
Di zona nyaman.
Justru dia memutuskan meninggalkan itu semua.
Dia meninggalkan itu semua.
Saya ingin mencari tantangan baru.
Dan menemukan pengabdian untuk bangsa dan negara saya.
Itulah sosok yang hari ini secara khusus kita undang.
Untuk hadir memberikan pandangan.
Bagaimana memulai entrepreneurship.
Untuk seluruh anak muda dan kaum milenial di seluruh Indonesia.
Salam untuk semuanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

berkunjung di kppi

Down. I'm feeling so exotic. Red one.
So exotic. देखा मैंने तो मैंने ये जान लिया है, परदेसी बाबू ने इस देसी दिल को मान लिया है। तुमको जब देखा मैंने तो मैंने ये जान लिया है, परदेसी बाबू ने इस देसी दिल को मान लिया है। I'm like Bon.
Jovi, I'm wanted, dead or alive, and y'all better get with it.

Take me there. My Cuba, baby, let's go. Love me all the way to Rio. Desi girl. I'm feeling so exotic.
To Cuba's free, I can't go. Yeay, tepuk tangan buat Charisma Dancer from Surabaya Young Entrepreneur Summit 2019. To the Exumas, Turks and Caicos, no more rumors.
Maybe I say so. It's a fact.
Pretty's no liar. Get more radio rotation than tires. Miss World.
Mr. Worldwide, you already know that this thing's on.
milenial itu kan narsis betul ya
Me all the way to Rio. Cool me down. I'm feeling so exotic. Right now, I'm hotter than the tropics. Take me there. My Cuba baby, let's go. La love me.
The way to Rio. Desi girl. I'm feeling so exotic.
है। परदेसी बाबू ने इस देसी दिल का मान लिया है।
जो देखा मैंने तो मैंने ये जान लिया है, परदेसी बाबू ने इस देसी दिल को मान लिया है।
Surabaya Young Entrepreneurship Summit. Are you ready? Are you ready? Mari kita

Bismillahirrahmanirrahim. Saudara-saudaraku, pemirsa di seluruh Nusantara, serta netizen yang budiman di mana saja Anda berada. DBL apa
Kabar DBL Arena? Apa kabar Surabaya? Apa kabar Jawa Timur? Dan teman-teman yang hadir di Surabaya Youth.

Ketemu teman-teman milenial di Surabaya Yes 2019 siang ini. Milenial itu kan narsis.
Betul ya? Mau tahu artinya narsis? Nasionalis, rasional, dan sistematis.
Kepo itu adalah kreatif dan produktif. Tepuk tangan untuk
Milenial semua. Dan saya merasa terhormat berdiri di tengah-tengah teman-teman.
Sekalian, sejak lama.
Bahwa setiap masa.
Selalu ditandai peran pemudanya.
Dan saat pemuda.
Tampil ke muka, terjadilah.
Bangsa ini. Tahun
Pemuda menggagas persatuan.
Kemerdekaan 17 tahun.
Sebelum kita merdeka.
lalu tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kaum muda mendorong.
Lompatan besar proklamasi.
Menjadi nyata, menyala.
Hingga hari ini.
Sekarang teman-teman hidup.
Di zaman yang beda banget.
Saya punya harapan yang
Sangat besar pada teman-teman.
Sekalian, insya Allah.
Teman-teman menjadi generasi.
Terbaik yang pernah.
Dimiliki oleh bangsa ini.
Yang tidak diam.
Menerima nasib sebagai takdir.
Generasi yang gak suka menunggu.
Tapi terus mencari tahu.
Yang tidak mau menghindar dari masalah.
Tapi justru memecahkan.
Beberapa tahun belakangan ini.
Kita terus melihat.
Kemunculan anak-anak muda ajaib.
Mereka yang enggan sekedar.
Jadi penonton di pinggir lapangan.
Seperti adik kita tadi.
Tasya Nurmedina.
Yang hadir di sini.
Sukses memulai bisnis bersama keluarga.
Dengan Baba Rafinya.
Mampu tembus pasar dunia.
Mereka yang melompat.
Sang dokter sampah.
Sang dokter sampah.
Kerang alam kelas dunia.
Yang lagi viral banget dan Fajrin sahabatnya.
Tuan rumah dengan gagah.
Di negeri sendiri. Ada pula.
Dan Atta Halilintar.
Saya juga ingin memperkenalkan.
Pembuat wayang beber.
Yang saya temui di Wonogiri.
Yang kembali pulkam ke desa.
Membangun usaha merdesa.
Menciptakan lapangan kerja.
Di desa. Mereka mampu.
Sukses mandiri tanpa.
Harus terjebak antrian usaha.
Mereka sungguh mampu.
Membawa negeri ini melompat.
Lebih tinggi. Dan saya
Bersyukur jadi saksi atas.
Kebangkitan anak-anak muda Indonesia.
Yang paling disyukuri dalam hidup ini?
Berkah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah.
Yang berharga yang.
saya rasakan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kecelakaanlah yang mengubah jalan.
Hidup saya pun terjun.
Membuka usaha. Ujian.
Dan cobaan mengajarkan.
Satu hal yang penting dalam hidup ini.
Bahwa kita harus memandang.
Segala sesuatunya dengan.
Membangun optimisme di.
Tengah mimpi-mimpi yang
Patah. Ujianlah yang
Membesarkan kita, bukan.
Negeri ini butuh lebih.
Dari sekedar satu, dua.
Tapi seluruh generasi muda.
Harus bergerak bersama naik.
Sekalian ayo hadir di tengah-tengah.
Sawah yang menghijau.
Di atas perahu-perahu yang mengembangkan.
Layar, meniti ombak.
Di lautan lepas dan.
Menggapai pulau-pulau serta masuk.
Di antara sesaknya pasar-pasar.
Rakyat kita. Mari.
Kita curahkan segenap tenaga.
Dan pikiran kita untuk memecahkan.
Masalah mendasar rumah.
Tangga Indonesia, yaitu.
Harga-harga kebutuhan pokok.
Yang membebani. Sebab saya percaya.
Untuk setiap masalah yang
Dihadapi oleh emak-emak, mana suaranya?
Masih ada juga mama di tengah.
Yang akan disampaikan.
Dengan penuh cinta dari kita-kita.
Bersama-sama pecahkan masalah pengangguran.
Benahi sumber daya.
Manusia kita agar kita.
Tidak hanya unggul dalam
Jumlah, tapi juga dalam kualitas.
Sebagai kunci dalam.
Pengelolaan kekayaan sumber.
Daya alam kita.
Bangun iklim investasi.
Jutaan pekerjaan baru.
Muncul di tengah-tengah.
Kita harus mampu mengolah.
Kekayaan hasil bumi.
Industri, dan yang terpenting.
Untuk ribuan anak muda.
Yang ingin berwirausaha.
Sehingga turut menjadi solusi.
Permasalahan tenaga kerja kita.
Tenaga kerja kita perlu.
Karena sekarang nyari kerja.
Gampang atau susah? Insya Allah.
Kalau berwirausaha kita melompat tinggi.
Melawan gravitasi keraguan.
Pola pikir yang
Terwujud dengan kerja keras.
Kerja tuntas dan kerja ikhlas.
Ekosistem termasuk dunia usaha.
Dan pemerintah harus berpihak.
Kepada gerak anak negeri.
Yang kita pastikan.
Memastikan beasiswa yang berlimpah.
Beasiswa yang banyak.
Sehingga tersedia belajar di dalam.
Dan di luar negeri.
Untuk anak-anak bangsa.
Memberi ruang tumbuh bagi milenial.
Mudahkan perizinan dan bebas.
Pajak 2 tahun untuk UMKM.
Untuk usaha rintisan.
Buka ruang partisipasi.
Pada pemenuhan barang.
Dan jasa pemerintah khususnya.
Di sektor industri kreatif.
Dan teknologi digital.
Kita melompat dengan.
Perkuat daya dukung inovasi.
Kita akumulasi dana.
Dan pemerintah cerdas memberikan.
Untuk para milenial.
Inovator mandiri dan pastikan.
Adanya insentif riset.
Untuk dunia usaha.
Melompat artinya juga melipat.
Gandakan akumulasi dana riset.
Sampai 200 triliun.
Dalam 5 tahun.
Kita di kampus lewat.
Lompatan tinggi, maka butuh fokus.
Ledakan Angkatan Kerja.
Perlu diimbangi dengan
Ledakan generasi muda.
Percayalah, semakin muda.
Teman-teman memulai usaha.
Semakin cepat menyadari kekurangan.
Juga untuk segera bangkit.
Mengungguli diri sendiri.
Memantaskan diri menuai kesuksesan.
Siap terjun berusaha.
Siap menjadi entrepreneur.
Coba lompat, berdiri, berdiri semua, semua berdiri.
Mari kita melompat sama-sama.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Kita sudah simak.
Silakan duduk kembali.
Kita sudah tepuk tangan untuk kita semua.
Kita sudah simak.
Banyak ramalan dan proyeksi.
Tahun 2030 ekonomi Indonesia.
Masuk tujuh besar dunia.
Lalu 2045 Indonesia.
Ekonomi dunia dan seterusnya.
Akan lebih besar.
Kemungkinan ramalan masa depan itu.
Tercapai dengan berjuang.
Menciptakan, memastikan ramalan.
Itu terjadi dari sekarang.
Lompatan Milenial Indonesia.
Insya Allah nyata lewat.
Bangkitnya generasi pengusaha.
Milenial. Siap semuanya di sini?
Jadi generasi pengusaha milenial.
Yang harus kita benahi.
Bareng selama 5-10 tahun ke depan.
Di masa depan hanya bisa.
Tumbuh, hanya bisa tumbuh.
Dari teladan mulai hari ini.
Tugas kita segera bekerja.
Pastikan agar kelak.
Jadi kisah inspiratif.
Bagi generasi nanti.
Menatap wajah teman-teman di sini.
Semua, saya lihat wajah teman-teman.
Mampu membangun kemandirian bangsa.
Kita bisa memulai dengan langkah-langkah.
Kecil untuk bangun.
Kepercayaan diri kita. Siap?
Generasi yang unik.
Spesial dan saya ingin menjadi.
Bagian dari teman-teman.
Kita bekerja dan wujudkan mimpi kita.
Inilah saatnya kita melompat.
Tinggi. Terima kasih Surabaya.
Terima kasih Jawa Timur.
Terima kasih Indonesia.
Demikian siaran langsung yang
Dari Surabaya, saya Bunga Harumdani.
Undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.
Di rangkaian Young Entrepreneur Summit selanjutnya.